Kementerian Kesehatan meminta masyarakat waspada terhadap virus Zika yang sudah menyebar di Singapura.
Kemenkes juga menyatakan meskipun gejala Zika lebih ringan daripada DBD, tapi virus ini lebih berbahaya.
Jadi langkah cepat harus segera diambil pemerintah, yaitu melakukan tindakan pencegahan.
Apalagi di negara tropis seperti di Indonesia lebih mudah terkena.
Sehingga masyarakatnya juga diminta untuk menjaga kesehatan dan kebersihan.
Seperti apa memang yang harus kita jaga dan juga apa saja antisipasinya?
Kita langsung saja berbincang dengan dokter spesialis penyakit kandungan dari Rumah Sakit Kemayoran.
Selamat pagi, Dr. Liva Wijaya.
Halo dokter, selamat datang di Studio After 10. Terima kasih.
Silakan duduk, dokter.
Dokter, ini tadi sempat disebutkan juga oleh Daniar bahwa negara kita ini kan negara tropis.
Dokter. Dan sekarang Zika ini sedang merebak belum lama dari Olimpiade Rio, muncul lagi tuh ya, lagi di Brasil.
Dan sekarang sudah ada warga Indonesia yang kena walaupun di Singapura.
Sebetulnya apa ciri-ciri seorang bisa terkena virus Zika itu seperti apa, dokter?
Sebelumnya prolognya sebenarnya kita harus tahu bahwa Zika itu virusnya memang virus Zika.
Dia satu keluarga dengan penyebab demam berdarah.
Kalau demam berdarah virusnya adalah DEN virus, ya ada 1 sampai 4.
Nah, jadi nanti gejalanya mirip demam berdarah seperti demam, terus kemudian ada rash merah-merah, Ruam-ruam ya, Demam, Ruam-ruam. di kulit merah muda atau merah tua.
Dia bentuknya agak besar begitu, agak sedikit menimbul.
Terus kemudian khasnya yang lain adalah nyeri, nyeri persendian begitu.
Kadang-kadang ada memar.
Kadang-kadang bisa disertai dengan mual, muntah begitu.
Namun tidak ada gejala penurunan trombosit.
Selain virus demam berdarah juga kalau pernah kita dengar adalah virus chikungunya.
Nah, itu juga sama penyakit chikungunya penyebabnya virus satu keluarga yang lebih gejalanya nyeri ke persendian.
Daerah persendian.
Tapi gejala itu satu waktu langsung atau bagaimana?
Ada yang paling pertama biasanya apa?
Biasanya kan kita harus ada antisipasi di awal-awal.
Jadi pada saat virus masuk ke dalam tubuh, ada masa inkubasi kurang lebih 2 sampai 2 minggu.
Kemudian akan muncul gejala demam, kemudian rash ya, disertai gejala yang lainnya.
Dan gejalanya 5 sampai 7 hari saja. Setelah itu akan sembuh sendiri.
Self limiting disease begitu.
Kita sudah mulai ada gejala harus langsung kita periksa atau kan kadang batuk, demam.
Mungkin awalnya kita agak cuek gitu. Iya.
Nah, biasanya gejalanya kan mirip kayak demam berdarah.
Otomatis biasanya pasien akan masuk ke rumah sakit karena gejala dari penyakitnya, bukan dari virusnya.
Jadi gejalanya karena demam tinggi, kemudian orang biasanya datang ke IGD takut dok demam berdarah, dicek ternyata demam berdarahnya negatif gitu.
Dikasih obat mual muntah 5 hari, biasanya 5 sampai 7 hari.
Ya sembuh, selesai, boleh pulang.
Nah, kadang-kadang kita dokter juga kadang dapat unexplained fever, demam yang tidak terjelaskan penyebabnya apa, dicek demam berdarah negatif, cek tifus negatif, ternyata kemungkinan bisa Zika virus.
Zika. Gitu. Dan ini kan bentuknya bisa menular nggak sih, Dok?
Ya, penularannya memang dari vektor nyamuk Aedes aegypti sama Aedes albopictus.
Nah, dua nyamuk ini.
Mirip ya, penyebar demam berdarah juga salah kalau albopictus juga bisa menyebabkan malaria.
Kalau Aedes aegypti gejalanya nyamuknya yang garis putih hitam putih hitam. Kalau
Kalau Albofidus sama.
Kalau yang Aedes aegypti lebih suka ke air jernih, kalau Albopictus bisa air kotor juga. Dia kayak nyamuk hutan, dia nyamuk hutan.
Dia bisa terbang 100 meter dari sarangnya begitu.
Kalau si Aedes aegypti biasanya pagi hari, kalau Albopictus biasanya bisa sampai ke.
Malam juga bisa. Jadi penyebarannya juga kapan aja bisa begitu.
Jadi intinya yang paling baik adalah antisipasi ya gunakan lotion anti nyamuk itu.
Setuju tidur menggunakan jala itu.
Kelambu, betul, kelambu. Terus kemudian kalau di luar menggunakan lengan panjang.
Dok, kan ini ada banyak sekali ya kalau misalnya kita baca di internet viral, bahkan di media sosial.
Ada yang menyebutkan ini bahaya, memang kalau di hati memang seperti sangat-sangat bahaya.
Tapi sebetulnya dari sisi medis, antara demam berdarah yang kita tahu ada masa-masa up and down-nya, kemudian juga bisa menyebabkan kematian.
Seberapa bahaya sih Zika ini? Apakah ini hanya untuk ibu hamil saja yang berbahaya atau gimana?
Itu mungkin bahayanya.
Ya, kadang-kadang kita nggak tahu kalau kita terinfeksi Zika ternyata biasa-biasa aja badannya begitu.
Selain itu, selain ditularkan melalui vektor nyamuk, dari 61 negara yang melaporkan ada outbreak dari Zika, 10 negara melaporkan bahwa ini ada human to human transmission, diperkirakan melalui sexual transmitted disease begitu.
Jadi pesan saya untuk yang datang dari area Zika, maksudnya yang ada outbreak, lebih baik waktu masuk ke Indonesia kita pakai repellent juga, bukan untuk melindungi diri sendiri.
Tapi melindungi orang lain.
Jangan-jangan kita asimptomatik Zika, kita supaya nyamuk nggak menggigit.
Nyamuk menggigit kita kemudian menggigit lagi orang lain, itu sudah pasti akan tertular.
Walaupun nyamuknya bukan jenis dari nyamuk yang.
Kemungkinan besar ya harus Aedes aegypti. Tapi kan di negara kita, negara tropis tadi disebutkan bahwa Aedes aegypti cukup banyak. Gitu.
Dan kalau misalnya bisa saya sebutkan juga dokter, ini tahun 1947 pertama kali memang ditemukannya di hutan Zika.
Benar ya dokter ya, di hutan Zika itu di Uganda.
lalu dua ribu tujuh menyebar
Menyebar juga ke Asia di Pasifik Selatan 2015.
Merebak di Brasil dan juga sempat ke Indonesia, ada di Jambi waktu itu ya, Dok.
Jadi sebenarnya 1947 ditemukan.
Nah, kalau dicari, saya ada baca jurnal tahun 81, kira-kira tahun 50 atau 60-an ditemukan di Klaten.
Jadi ceritanya sama, kalau yang di Indo kemarin kan di Jambi ditemukan karena ada yang meneliti demam berdarah, ternyata ketahuan ada punya antibodi terhadap Zika.
Dia peneliti ini meneliti kurang lebih 200 pasien dengan gejala mialgia, nyeri sendi, demam, sakit kepala, rash.
Ternyata 7 dari mereka murni memiliki antibodi terhadap Zika.
Jadi sebenarnya Sika dari dulu sudah ada.
Nah, ini boomingnya kan gara-gara kemarin dari Brasil outbreak ternyata ditemukan ada microcephaly.
Akhirnya sampai sekarang ini ya, Singapura bahkan hampir sudah ada yang mengenai Indonesia.
Nah, kalau misalnya kita bicara jangka panjang.
Kehamilan memang anaknya nanti akan mikrosefali.
Tapi kalau untuk kita sendiri yang tidak sedang mengandung atau pria yang tidak.
Nah, begini, perlu ditekankan bahwa sebelum kita beranjak ke yang lainnya, Mas, ya.
Mikrosefali memang bisa disebabkan Zika, cuma itu hanya beberapa persen, sangat kecil intinya.
Ada literatur yang menyebutkan 1 banding 100.
Jadi kita harus waspada, tapi jangan takut terlalu berlebihan begitu.
Jadi bisa saja terinfeksi Zika tapi bayinya sehat.
Jadi untuk pencegahannya, bila kita asimptomatik.
Saya bicara asimptomatik berarti tidak ada gejala ya.
Hamil atau dari negara yang mengandung pernah ada Zika.
Kalau kita memang ingin merencanakan kehamilan, khusus untuk pasangan yang merencanakan kehamilan, paling tidak tunda 8 minggu. Oke.
Laki-laki dan perempuan. Jika kita baru Pergi dari daerah yang ada virus Zika itu. Zika.
Meskipun kita tidak bergejala.
Namun bergejala, misalnya kita datang dari tempat yang ada Zika, bergejala dan Zika positif.
Untuk perempuan ditunda 8 minggu.
Kalau untuk laki-laki ditunda minimal 6 bulan.
Karena ternyata ada penelitiannya.
Bahwa virus ini bisa hidup di
Cairan semen itu 2 minggu sampai paling lama 3 bulan. Wow. Gitu. Jadi itu dia alasannya makannya berbeda.
Gitu ya. Tapi kalau malaria misalnya kan bisa kambuh kalau saya tahu. Tapi kalau ini bisa Kalau Zika.
Kambuh lagi? Zika akan hilang? Ya, Zika akan hilang. Terus kemudian kalau misalnya ternyata pada saat ibu
Hamil kena Zika begitu harus dipastikan memang ini Zika. Terus kemudian, terus bagaimana?
Penilaian lingkar kepala, kalau mikrosefali kita bilangnya adalah dia kurang 2 standar deviasi.
Daripada yang normal ukurannya, karena si virus Zika-nya merusak otak sehingga otaknya kecil, kepalanya.
Jadi kecil. Nah, itu setiap bulan harus dicek begitu. Karena belum tentu dia mikrosefali. Kalau memang
Ternyata ditemukan mikrosefali dan ada deposit.
Di kepalanya, kita melakukan amniosintesis. Jadi cairan ketubannya diambil, dipastikan memang ini
Zika atau bukan. Karena belum tentu Zika mikrosefalinya disebabkan oleh Zika. Bisa jadi kena hal yang lain begitu ya. Dokter, saya penasaran apakah
Pernah ada catatan yang menyebabkan kematian karena virus Zika? Catatan tampaknya belum ada.
Namun pada Zika kalau untuk ke orang dewasa yang berbahayanya adalah bila menginfeksi ada mild tadi kan.
Guillain-Barré syndrome. Jadi ini sindrom membuat imunitas kita menyerang tubuh kita, terutama adalah otot-otot.
Gerak. Salah satunya adalah otot tangan dan kaki dan otot pernapasan. Karena kita Sendinya juga ngilu itu tadi ya. Iya, Guillain-Barré sehingga orangnya
Sulit bernapas. Nah, itu kalau tidak mendapatkan penanganan dengan benar, orangnya bisa meninggal.
begitu jadi pada intinya jika kita ya tadi merasa ada kejadian cairan bakar yang terjadi dengan orang orang yg ini merasa berhenti menangis atau merasa jadi perempat untuk kuat kasihan kemur kemur dan sebagainya
gejala langsung sampaikan ke dokter

Mendeteksi adanya virus Zika itu sejauh ini?
Di Indonesia ya? Oh bisa. Saat ini kemarin.
Saya sempat berhubungan dengan.
Laboratorium yang ada di Jakarta.
Memang mereka tidak mau buka.
Secara luas bahwa saya.
Kita bisa memeriksa Zika.
Masyarakat tidak usah khawatir.
Yang penting kalau memang terdapat.
Tanda-tanda infeksi virus.
Demam berdarahkah? Penyebabnya apa?
Kalau memang terinfeksi kecurigaan.
Zika, darah bisa dikirim.
Kalau di Jakarta sudah ada.
Ini masih pemerintah.
Kesehatan harus tahu di mana kita harus.
Merujuk darahnya begitu.
Tapi sudah bisa ya, maksudnya cukup cukup.
Terpenuhi ya untuk memeriksa.
Zika itu. Di Indonesia sudah cukup terpenuhi.
Jadi tidak perlu kekhawatiran yang berlebihan.
Baik dokter, kalau ini yang terakhir.
Ini kita baru saja dikenakan travel advisory.
Untuk warga negara Indonesia.
Khususnya yang ingin berpergian ke tempat-tempat.
Yang mempunyai simptom Zika begitu.
Kalau tetap harus terpaksa pergi juga, dokter?
Apa yang harus dilakukan?
Ya, yang penting adalah Zika ini tidak ada obat.
Tidak ada vaksin untuk mencegah.
Jadi mencegahnya adalah.
Kalau bisa di sana.
Kalau bisa menggunakan kontrasepsi.
Karena jangan sampai hamil.
Habis berpergian dari negara yang ada.
Paling enggak tadi 8 minggu.
Oke, kalau itu untuk bepergian.
Tapi kalau kita tinggal di daerah ini.
Yang itu hujan, kering. Kemudian.
Itu nyamuk bisa.
Ada yang.
Dahulu kala yang kalau demam berdarah 3M.
Itu berlaku juga.
Banyak air yang jernih.
Ditutup atau dibuang airnya.
Mengubur dan menimbun. Barang bekas.
Jadi barang-barang bekas.
Kalau bisa tidak ada air masuk ke dalam situ.
Yang ada kemungkinan ada air ditutup semuanya.
Satu lagi, kadang-kadang orang Indonesia suka.
Intinya jangan sampai tergigit nyamuk aja begitu.
Intinya kita lindungi diri kita dari gigitan nyamuk. Jangan.
Ya? Kan kita mungkin juga kan melihat.
Lalu kita, wah, baru kita hindari.
Tapi memang semua nyamuk harus kita hindari.
Terima kasih Dokter Liva Wijaya. Iya.
Pagi ini ya memang sangat.
Baik sekali, kita juga semakin tahu.
Segera laporkan kalau misalnya kita mengidap seperti.
Ini juga berlaku untuk semua yang sedang menonton.
Dan kita juga di sini untuk menjaga kesehatan.
Lotion anti nyamuk ya.
Terima kasih banyak Dokter Viva sudah hadir di studio After 10.